Politisi veteran Ismail Sabri Yaakob ditunjuk menjadi Perdana Menteri Malaysia menggantikan Muhyiddin Yassin.
Ismail Sabri menjadi orang nomor satu di negeri jiran setelah mengantongi dukungan mayoritas dari anggota parlemen Malaysia.
Terpilihnya Perdana Menteri baru menandai babak baru politik di negeri jiran.
Untuk mengulasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Sudarnoto Abdul Hakim, pengamat politik Malaysia dari UIN Jakarta.
Selamat sore Pak Sudarnoto.
Selamat sore, Mbak. Oke.
Setelah 17 bulan berkuasa, Muhyiddin Yassin akhirnya mundur dari digantikan oleh Ismail Sabri Yaakob.
Pergantian kepemimpinan di Malaysia ini cukup cepat, Pak, sangat dinamis.
Bagaimana melihat peta politik di Malaysia yang sekali lagi begitu sangat cepat dan dinamis, Pak Sudarnoto?
Ya, sebetulnya apa yang terjadi pada hari ini memang terkait dengan kepemimpinan Muhyiddin Yassin yang naik sebagai Perdana Menteri tanpa pemilu ya.
Itu afirmasi ya.
Dengan saya mengistilahkan dengan politik pintu belakang.
Jadi memang muncul sebagai perdana menteri yang sekaligus membawa masalah, sebenarnya masalah politik apa namanya di Malaysia.
Karena itu selama 17 bulan ini situasinya memang berat karena memang fokusnya itu harus menyelesaikan soal COVID ya.
Kemudian economic recovery yang luar biasa.
Nah, sebenarnya pada masa-masa awal itu sudah bagus ya.
Malaysia termasuk negara yang cukup cepat menangani COVID.
Tetapi semenjak pemilu di Sabah September tahun lalu itu mulai meledak kembali arus baru COVID ini.
Sehingga jumlah korban semakin tinggi.
Nah, itulah yang kemudian apa namanya mendorong siapa namanya Perdana Menteri untuk meyakinkan kepada raja supaya diberlakukan.
untuk mengatakan bahwa kita sudah melakukan kekuasaan
Menangani COVID ini.
Tetapi memang tidak mudah ya.
Karena di kalangan oposisi misalnya itu melihat bahwa apa yang diusulkan dengan undang undang darurat itu.
Sebetulnya adalah ada kepentingan Muhyiddin untuk memperpanjang kekuasaan.
Jadi memang sudah mengandung motif politik dan persoalan politik di dalam negeri.
Konflik atau ketegangan antara elit.
Nah, saya kira ini kemarin itu puncak ya.
Jadi tidak tahan menghadapi desakan-desakan untuk mundur dari kekuatan oposisi.
Bahkan seperti yang tadi disebutkan, 15 anggota UMNO dari 38 itu kemudian menarik untuk tidak memberikan dukungan.
Maka jatuh itu.
Pak, sosok Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri baru apakah semakin menancapkan pengaruh UMNO di pemerintahan negeri jiran?
Ya, saya kira ini memang periode kelanjutan setelah sekian puluh tahun sejak sejarah Malaysia itu kan sejarahnya UMNO.
Jadi UMNO itu tidak punya pengalaman untuk kalah.
Selalu punya pengalaman untuk menang.
Hanya pada pemilu 2018 kemarin itu memang desakan kekuatan oposisi.
Apalagi pertemuan Anwar Ibrahim, koalisi Anwar Ibrahim dengan Mahathir itu membuat kekuatan UMNO itu ambruk ya.
Barisan Nasional ambruk.
Tapi sekali lagi saya kira ini memang karena pengalaman UMNO untuk bangkit kembali dalam waktu yang sangat cepat ya, 17 bulan ya.
Nah, itu bangkit kembali.
Jadi saya kira ini memang menandakan kebangkitan kembali UMNO ya.
Setelah ambruk tahun 2018 kemarin itu.
Selain menandai kebangkitan kembali UMNO di pemerintahan negeri jiran, bisa dilihat apa tidak, Pak?
Ismail Sabri hanya menjadi kepanjangan tangan dari Muhyiddin Yassin.
Karena ini berasal dari partai yang sama.
Hanya ganti personil saja begitu.
Iya, saya kira tidak person ya.
Bukan karena Muhyiddin.
Tetapi nanti strategi itu kekuatannya ada pada partai UMNO.
Jadi apa namanya, meskipun Sabri itu kan dikenal sebagai orang yang dekat dengan Muhyiddin ya.
Dia mendapatkan posisi sebagai wakil perdana menteri itu karena dia nggak mau menjadi bagian dari 15 orang.
Yang mendesak Muhyiddin untuk turun.
Jadi ini sebetulnya juga merupakan hadiah.
Tapi sekali lagi kemudian UMNO memanfaatkan peluang itu untuk maju kembali.
Dan 15 orang itu mendukung siapa namanya, mendukung Ismail.
Jadi kekuatannya sekarang pada UMNO.
Nah, saya melihat, saya kira UMNO akan melakukan konsolidasi.
Jangan sampai nanti akan terulang kembali ambruknya UMNO.
Meskipun ini riskan, Mbak.
Karena dukungannya kan cuma.
Bahas yang soal dukungan di parlemen.
Kalau kita lihat secara personality, secara rekam jejak.
Seberapa efektif kemampuan Ismail Sabri yang disebut sebagai politisi low profile dalam menangani pandemi COVID di Malaysia?
Apakah akan banyak memberi banyak perubahan atau akan sama saja seperti Muhyiddin Yassin?
Iya, dia menghadapi situasi yang sulit juga.
Covid itu kan masih berat.
Malaysia itu masih tinggi korbannya.
Jadi dia memang harus konsentrasi untuk menangani itu.
Dia terbantu dengan.
Saya melihat justru dia terbantu dengan COVID ya.
Sehingga kekuasaan itu akan bisa lanjut.
Tapi memang kalau saya melihat Ismail itu sebetulnya tidak seperti Mahathir.
Kalau dibandingkan dengan Mahathir atau Anwar Ibrahim ya.
Dari karakteristiknya, ketokohannya saya kira mereka memang sangat berpengalaman, senior ya.
Nah, si Ismail ini memang lembut ya.
Tapi saya kira dia akan diuntungkan karena didukung.
Oleh UMNO.
Jadi saya kira UMNO akan mati-matian.
Dia tidak akan.
Tidak akan mau jatuh lagi seperti yang saya katakan tadi.
Meskipun perdana menterinya tidak kuat-kuat betul.
Karena dukungannya pun cuma berapa.
Tidak kuat-kuat betul.
Kemudian tadi Anda sudah menyinggung soal dukungan di parlemen yang bukan majority, bukan mayoritas begitu ya.
Sehingga terpilihnya Ismail Sabri ini apakah mampu meredam gejolak politik?
Terutama dari kalangan oposisi dan kemarahan publik Malaysia.
Karena Ismail tidak terpilih dari pemilu langsung begitu Pak Sudarnoto.
Ya kalau soal oposisi, sekarang oposisi kan cuma Pakatan Harapan ya.
Kecuali kalau Pakatan Harapan mampu menarik, memecah kekuatan sekarang ini.
Atau Pars misalnya ya.
Kalau ada orang pas beberapa orang saja.
Sampai kemudian bisa mencapai 100.
Misalnya ya, Anwar Ibrahim bisa memperoleh dukungan 113.
Saya kira itu siapa pemerintah Ismail akan ambruk lagi itu.
Nah, tetapi jangan lupa nanti faktor raja itu sangat menentukan.
Raja tidak mau ribut lagi.
Jadi tidak mau ribut lagi.
Sudahlah, sudah selesai ini terakhir selesai konsentrasi apa namanya.
Konsentrasi untuk menangani COVID.
Dan Ismail menyelesaikan tugasnya sampai pada terminalnya.
Nanti apakah nanti bisa lewat pemilu.
Atau nanti dilihat lagi kalau situasinya berat ya mungkin tidak pakai pemilu.
Raja tidak ingin ada kegaduhan politik baru di Malaysia begitu ya.
Dan UMNO akan berusaha mati-matian untuk mempertahankan kekuasaannya di pemerintahan negeri jiran.
Tapi dengan dukungan hanya 114 suara di parlemen Malaysia.
Apakah kemudian nasib Ismail Sabri akan lebih lama?
Dibandingkan dengan Muhyiddin yang hanya 17 bulan.
Atau malah lebih cepat?
Pak Sudarnoto melihatnya?
Kalau melihat jadwal politiknya di sana itu kan tahun 2023 akan pemilu.
Jadi 2023 itu pemilu.
Kalau misalnya COVID itu mereda, maka pemilu akan diselenggarakan 2024.
Tapi kalau tidak mereda, saya kira raja atau parlemen juga akan membuat satu mekanisme baru.
Bisa saja membubarkan atau bisa.
Bisa saja nanti melakukan afirmasi political affirmation lagi misalnya.
Tapi kalau melihat jadwalnya ya 2000.
Jadi kalau dia berhenti pada terminalnya, pada waktunya yang pas ya 2 sampai 2023 itu, Mbak.
Oke, nanti kita tunggu.
Oke, nanti kita tunggu bagaimana sepak terjang Perdana Menteri Malaysia yang baru, Ismail Sabri Yaakob.
Apakah akan bernasib lebih beruntung ketimbang pendahulunya Muhyiddin Yassin?
Dan apakah kemudian nanti akan tetap digelar pemilu di Malaysia pada tahun 2024?
Yang akan menentukan nasib kepemimpinan Ismail Sabri dan juga partainya UMNO di Malaysia.
Terima kasih sekali Pak Sudarnoto Abdul Hakim, pengamat politik Malaysia dari UIN Jakarta.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu Pak Sudarnoto.
Terima kasih, sehat selalu.
Rencana pemerintah Vietnam menerapkan lockdown mulai Senin 23 Agustus memicu panic buying warga di kota Ho Chi Minh City.
Pada Sabtu, warga tampak memadati pusat perbelanjaan untuk membeli kebutuhan pokok.
Mereka selama lockdown diberlakukan pekan ini.
Rak-rak di supermarket juga terlihat kosong setelah diborong warga.
Pihak berwenang khawatir panic buying justru akan membuat pandemi semakin sulit dikendalikan di Vietnam.
Selama penguncian wilayah diterapkan, warga kota Ho Chi Minh dilarang meninggalkan rumah.
Sejauh ini Vietnam telah mencatat 323 ribu infeksi virus corona dan 7.540 kematian.
Dengan kota Ho Chi Minh menyumbang lebih dari setengah kasus dan 80% angka kematian. Pro dan kontra.